Walau Lebaran masih 3 pekan lagi, layanan penukaran uang pecahan kecil.
Sudah mulai dibuka oleh Bank Indonesia terhitung pada Kamis 7 April kemarin.
Pada Kamis siang, hari pertama pembukaan layanan ini langsung disambut antusias oleh puluhan warga.
Yang mengantri di halaman mal di Gorontalo.
Mereka memilih untuk menukarkan uang pecahan kecil lebih awal agar menghindari kerumunan.
Berbeda dengan tahun sebelumnya, kali ini penukar uang harus mendaftar terlebih dahulu secara online.
Untuk kali ini dibatasi hanya 100 warga dengan minimal penukaran Rp3.700.000.
Aplikasi Pintar yaitu https:pintar.bi.go.id. Jadi nanti masyarakat bisa mendaftar di situ terlebih dahulu sebelum melakukan penukaran. Ya. Ada berapa yang disiapkan, Pak? Modal yang kami siapkan sesuai dengan jumlah penukar. Jadi kami batasi sampai dengan 100 penukar. Pemandangan serupa terlihat di kantor perwakilan Bank Indonesia di Cirebon, Jawa Barat.
Sejak Kamis pagi, masyarakat antusias menukarkan uang baru di halaman sebuah masjid di kawasan Perumnas.
Dalam layanan ini, masyarakat juga bisa memilih fasilitas penukaran uang secara online.
Di situs tersebut, masyarakat dapat menentukan jumlah uang dan pecahan yang diinginkan.
Setelahnya, masyarakat dapat mendatangi tempat penukaran yang sudah ditentukan.
Sesuai dengan jadwal yang tertera.
Selain penukaran di tempat yang sudah ditentukan oleh Bank Indonesia.
Masyarakat juga bisa langsung menukarkan uang di sejumlah lembaga perbankan lainnya.
kantor perwakilan wilayah bank indonesia cirebon
Perwakilan wilayah Bank Indonesia Cirebon.
Menyiapkan uang baru sebesar 3,7 triliun rupiah dari berbagai pecahan.
Untuk masyarakat wilayah Cirebon, Indramayu, Majalengka, dan Kuningan.
Jumlah ini turun dibandingkan tahun lalu yang mencapai 4,8 triliun rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.